KPU Jawa Tengah saat ini sedang menjalani masa verifikasi partai politik peserta pemilu 2024.
Masalah yang muncul adalah banyaknya nama atau nomor KTP yang dicatut untuk pendaftaran partai politik.
Saat ini bahkan sebanyak 80 warga dan 13 anggota Badan Pengawas Pemilu atau Bawaslu di Jawa Tengah dicatut namanya.
Humas Bawaslu Jawa Tengah mengatakan puluhan warga itu melapor ke Bawaslu karena nama mereka masuk dalam sistem informasi partai politik atau SIPOL, padahal bukan anggota parpol.
Tak hanya warga biasa, bahkan 13 anggota Bawaslu namanya juga dicatut.
Jajaran kami di Bawaslu Jawa Tengah juga ada 13 jajaran yang masuk dalam Sipol.
Mereka ini juga dicatat.
Sebagai anggota partai politik.
Pihak KPU Jawa Tengah mengaku sudah menerima aduan Bawaslu Jawa Tengah.
KPU Jawa Tengah yakin jumlah warga yang dicatut namanya dalam sipol akan bertambah banyak.
Kejadian di lapangan, banyak teman-teman kota yang mendapatkan tanggapan itu langsung dengan datang ke KPU Kabupaten Kota dan juga melalui suratnya Bawaslu.
LSM Jaringan Pendidikan Pemilu untuk Rakyat atau JPPR juga banyak mendapati laporan.
Pencatutan nama di lapangan.
Bahkan JPPR menemukan sejumlah nomor induk KTP yang sama, namun dengan nama yang berbeda didaftarkan untuk parpol berlainan.
Dan beberapa yang kita temukan salah satunya adalah misal ada nama, ada NIK, tetapi NIK-nya sama tapi namanya berbeda.
Ini sudah pernah kita temukan.
Verifikasi parpol peserta pemilu 2024 di Jawa Tengah akan berlangsung hingga 14 Oktober mendatang.
Danang Cahyo, Semarang, Jawa Tengah.